Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini,
Terjadi penambahan 10.046 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 818.386 kasus.
Pasien sembuh bertambah 6.628 orang.
Hingga total pasien sembuh hingga saat ini yakni 673.511 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 82,3% dan kasus kematian di tanah air bertambah 194 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 23.947 jiwa.